Saudara, usai polisi menyatakan dua DPO pembunuhan Vina fiktif,
Kuasa hukum keluarga Vina mendatangi Komnas HAM.
Komnas HAM menerima aduan dari kuasa hukum keluarga Vina.
Mengenai laporan perkembangan kasus pembunuhan Vina.
Termasuk penghapusan dua DPO.
Usai Pegi ditetapkan sebagai tersangka.
Kuasa hukum ingin proses hukum adil bagi Vina dan keluarga.
Semua pelaku yang terlibat pembunuhan Vina ditangkap.
Putusan itu adalah produk hukum yang sudah berkekuatan hukum tetap.
Di situ jelas ada 3 nama yang ada di dalam putusan.
Yang sudah disampaikan di fakta persidangan.
Tentunya kami masih beracuan pada putusan tersebut.
Karena jika itu dihilangkan, siapa yang akan bertanggung jawab dalam kematian Vina?
Intinya kami tidak mau juga ada pelaku yang bukan melakukan ditangkap.
Jadi ya sama-sama lah kita sama-sama mencari kebenaran.
Sama-sama mencari keadilan, apakah benar Peggy pelakunya atau bukan.
Senada dengan harapan kuasa hukum keluarga Vina,
Komnas HAM ingin memastikan proses hukum pembunuhan Vina.
Yang masuk golongan kelompok perempuan rentan dan anak sebagai korban adil.
Perlindungan kelompok rentan, perempuan dan anak. Gitu.
Terkait dengan kami ingin memastikan proses hukum yang adil terhadap kelompok rentan ini.
Perempuan dan anak sebagai korban, Vina.
Nah, itu yang dilaporkan ke kami oleh kuasa hukum.
Dan juga terkait dengan kepastian terkait adanya trauma healing untuk keluarga Vina.
Dan juga terkait dengan kepastian adanya kompensasi dan restitusi.